Tadi Iwan ke sini, baru pulang.
Main aja atau ada apa?
Main aja sambil nanyain lowongan kerja.
Dia mau kerja di sini?
Bukan buat dia, tapi buat Didu.
Dia kenal Didu?
Kenal, gak sengaja, belum lama.
Terus Didu curhat ke Iwan kalau lagi nganggur.
Tadi saya ketemu Didu.
Dia udah saya kasih kerjaan.
Katanya mau kalau dia disuruh kerja jadi tukang parkir.
Bang Edi, tapi saya belum tahu orangnya yang mana.
Maaf, saya baru bisa menghubungi.
Kemarin saya mengalami kecelakaan.
Yang menjadi korban.
Orang-orang yang meneruskan pekerjaan kita dulu.
Yang di jalan.
Yang di pasar.
Juga yang di terminal.
Dengan izin Kang Mus.
Saya, Ujang, dan Kang Murad.
Didu dulu bagian dari mereka.
Dipaksa dan diancam Ujang supaya berpihak ke kita.
Jadi pengkhianat bagi mereka.

saya jadi spion
Tapi sepertinya mereka tahu.
Mungkin itu alasan dia dipecat.
Bahkan sempat dicari buat dihabisi.
Saya sebetulnya mau ngasih dia kerjaan.
Tapi belum tahu kerjaan apa.
Udah balas dendam sama Yayat.
Belum ketemu lagi.
Tadi saya lihat-lihat ke parkiran.
Sekalian nyari Yayat.
Kayaknya parkiran udah diambil alih lagi.
Iya, orang-orang yang sempat digusur.
Dari sana udah kerja lagi.
Kamu sendiri gimana?
Udah dapat kerjaan?
Kan nunggu dikasih sama Kang Ujang.
Saya udah bilang ke Ujang.
Kalau dia masih belum dapat kerjaan.
Mau dititipin kerja di parkiran.
Kalau dia mau.
Kerja di mana aja saya mau.
Yang penting saya kerja.
Rindu itu berat.
Nganggur itu lebih berat, Kang.
Tadi sudah dibayar lewat aplikasi.

Saya permisi dulu.
Iya, kalau santai.
Mau main lagi ke sini?
Kita lapor dulu ke Kang Darman.
Saya sama Kun diterima kerja.
Masa percobaan dulu.
Nanti disuruh pendidikan security.
Biar punya sertifikat.
Kerja yang benar.
Didu? Iya, Didu. Dia kenal Didu.
Kenal, gak sengaja, belum lama.
Terus Didu curhat ke Iwan kalau lagi nganggur.
Tadi saya ketemu Didu, dia udah saya kasih kerjaan.
Katanya mau kalau dia disuruh kerja jadi tukang parkir.
Di tempat saudaranya Bubun.
Gak nyuruh saya bikin kopi buat Kang Ujang?
Bikin kopi buat Kang Ujang.
Aduh, jadi ngerepotin.
Iya, ngerepotin, tapi masa ada tamu gak disuguhin.
Halo?
Kuliah. Mau ketemu sekarang?

Sebentar.

Kayak gitu konsepnya.
Kamu ada ide lain?
Enggak, aku ikut Teteh aja.
Teteh kan lebih ngerti, lebih berpengalaman.
Ya nggak gitu juga.
Bisa aja yang gak berpengalaman itu justru punya ide yang lebih fresh.
Enggak, aku ikut ide Teteh aja.
Yaudah, kalau gitu tinggal kita siapin bikin videonya.
Lusa, Lovina udah deal.
Yaudah, kalau gitu aku pamit dulu.
Kamu mau bakso cuanki nggak?
Bakso cuanki dua.
Itu motor Roy bukan?
Ngapain dia di sini?
dia sama aku
Lagi kerja aja sambil pacaran.
Apalagi kalau nggak kerja.
Kapan kamu bisa mulai kerja lagi?
Daripada nunggu.